Untuk mempercepat tercapainya imunitas kelompok,
Anggota Lantamal 9 Ambon melakukan jemput bola.
Dengan mengadakan vaksinasi kepada nelayan yang tengah melaut.
Dengan menggunakan kapal patroli.
Petugas dan vaksinator dari Rumah Sakit Dr. FX Suharjo.
Berkeliling menghampiri kapal nelayan dan melakukan vaksinasi.
Ratusan nelayan menjadi target.
Lantaran mereka tidak mempunyai banyak waktu saat berada di darat.
Selain itu, vaksinasi juga dilakukan terhadap nelayan.
Yang kapalnya tengah bersandar di Pelabuhan Tulehu, Kabupaten Maluku Tengah.
Kita sadari juga bahwa para nelayan ini kan mereka pekerjaan sehari-hari mereka harus melaut.
Sehingga memang waktu mereka untuk bisa vaksin di darat mungkin agak susah.
Hal serupa dilakukan Kepolisian Resort Sukabumi.
Yang melakukan vaksinasi nelayan di Teluk Pelabuhan Ratu pada Minggu siang.
Para nelayan awalnya kaget dengan kedatangan polisi.
Yang disangka razia.
Satu persatu mereka dijemput dan dinaikkan ke kapal patroli Polairut.
Dan mendapatkan suntikan dari dokter kepolisian Polres Sukabumi.
Banyaknya nelayan yang tak membawa kartu identitas kependudukan.
Menjadi kendala petugas dalam memberikan vaksinasi.
Saya banyak terima kasih kepada khususnya.
Bapak Kapolres Sukabumi dan tim gabungan.
Semoga pandemi ini cepat berlalu.
Dan kami merasa usaha kami stabil kembali.
Dari kegiatan tersebut ada 6 orang yang ditunda karena tensinya tinggi.
Sekitar 22 yang bisa disuntik tadi.
Kendalanya pertama, tensinya para nelayan itu tinggi.
Karena kegiatan mereka malam melean.
Jarang yang hafal nomor handphone dan tidak tahu NIK-nya.
Pemberian vaksinasi dengan jemput bola ini.
Akan terus dilakukan secara berkala oleh Polres Sukabumi.
Tim Liputan CNN Indonesia.